Nominalnya adalah antara 25 sampai 30 juta rupiah. 30 juta rupiah.
Kabar tak sedap datang dari anak penyanyi Nia Daniati, Olivia Nathania.
Belum lama ini, Olivia dilaporkan atas kasus dugaan penipuan.
Dengan modus menawarkan pekerjaan sebagai pegawai negeri sipil atau PNS.
Lantas bagaimanakah kebenarannya?
Olivia disebut-sebut mencatut nama sejumlah menteri untuk meyakinkan para korbannya.
Hanya di Balik Cerita.
Bagi sebagian orang, menjadi pegawai negeri adalah impian.
Ada harapan pada hari tua nanti, hidup terjamin dengan adanya pensiun.
Namun tak jarang, warga justru terbujuk oleh rayuan orang yang tak bertanggung jawab.
Yang mengaku dapat membantu dengan syarat ada uang pelicin.
Ag, salah satu korban kasus dugaan penipuan tes CPNS.
Yang dilakukan Putri Nia Daniati.

Setelah memenuhi panggilan untuk diperiksa dan menyerahkan sejumlah barang bukti ke markas Polda Metro Jaya.
Ia menyatakan membantah pembelaan Olivia yang menyebut hanya menjalankan tes CPNS.

Penggelapan. Lantas, apa latar belakang yang mendorong masyarakat masih sangat antusias menjadi pegawai negeri sipil?
Sekarang ini animonya masih tinggi karena memang kalau kita lihat dari segi besaran gaji mungkin tidak terlalu besar ya. Tapi kecenderungan warga Indonesia ini.
Kebetulan memang lebih nyaman kalau segala sesuatunya aman, dan menjadi pegawai negeri itu menjadi cita-cita, menjadi keinginan banyak anak-anak muda karena apa? Aman.
Tim Liputan CNN Indonesia.